Saudara, setelah tinggal selama 9 hari di Madinah, jemaah calon haji Indonesia gelombang pertama akan mulai diberangkatkan ke Mekah pada hari Senin esok.
Pemberangkatan jemaah calon haji ke Mekah dilakukan dalam dua gelombang hingga 1 Juni 2024, Saudara.
Mereka akan melakukan umroh wajib dengan mikot di Bir Ali dan bagi jemaah lansia diminta untuk mengambil mikot di atas bus.
Ada 8 kloter yang akan diberangkatkan ke Mekah pada 20 Mei ini.
Petugas haji pun meminta jemaah umroh Indonesia segera meninggalkan Mekah.
Insya Allah sekitar 8 kloter yang akan kita berangkatkan dari Madinah ini ke kota Mekah.
Harapannya nanti tanggal 20 Mei itu bisa berjalan dengan lancar.
Jamaah haji bisa tiba dengan
Selamat di Kota Mekah dan insya Allah nanti pada akhirnya akan melaksanakan ibadah haji pada tanggal 9 Dzulhijjah insya Allah.